Oke, Hanif, perayaan Seollal seperti apa di Korea Selatan di tengah kita tahu lonjakan kasus COVID-19 yang sangat tinggi, bahkan tercatat per hari ini menembus angka 20.000 di sana. Betul. Oke, jadi Seollal di sini lumayan spesial ya, karena resminya Seollal di Korea itu dirayakan sebelum Sollalnya atau 1 Januari menurut lunar kalendernya, dan setelah 1 Januari menurut lunar kalender.
Nah, jadi kalau misalkan kita jalan-jalan nih, udah dari tanggal 30 Januari kemarin orang-orang udah pada rame bawa koper karena mereka mau mudik kan.
Jadi benar-benar ramai banget dan kemarin sejak tanggal 31 Januari bersalju lebat.
Jadi orang-orang banyak yang keluar main.
Sama keluarganya, sama teman-temannya.
Jadi lumayan rame sih walaupun pandemi begini.
Oke, jadi kegiatan di luar ruangan tetap berlangsung ya di tengah lonjakan kasus COVID-19 ya.
Terkait dengan pembatasan dari pemerintah seperti apa, Hanif?
Artinya masih boleh ada kegiatan, masih boleh merayakan Seollal di area luar ruangan, di indoor maupun outdoor.
Kemudian larangan atau imbauan untuk tidak berpergian, liburan, dan juga pulang kampung.
Yang biasanya menjadi tradisi di sana?
Kalau larangan untuk tidak pulang kampung sih belum ada ya.
Hanya peringatan untuk berhati-hati dan juga banyak orang yang tes antigen dulu sebelum mereka pergi ke kampungnya masing-masing.
Dan biasanya Seollal itu kurang lebih agak berbeda dari Imlek ya.
Karena kalau Imlek itu kan meriah banget, banyak hiasan di mana-mana.
Tapi kalau di sini dia lebih pentingnya tuh ke acara keluarga.
Jadi orang-orang tuh pulang ke rumah, kumpul sama keluarga, mereka melakukan upacara buat penghormatan ke leluhurnya.
Kalau untuk pembatasannya sih di sini kafe, restoran, mall kayak gitu harus tutup jam 9.
Jadi walaupun kemarin udah sempat wis corona gitu ya, tapi karena kasusnya naik lagi.
Jadi dibatasin lagi semua kafe, restoran itu harus tutup jam 9 gitu.
Jadi kalau udah jam 9 ke atas udah mulai sepi sih.
Artinya untuk tradisi sholat sendiri karena lebih menghabiskan waktu di rumah bersama keluarga.
Jadi relatif kegiatan-kegiatan di luar ruangan itu tidak banyak terjadi atau dilakukan ya.
Oke, Hanif, boleh dikasih gambaran ke kita bagaimana sebenarnya pandemi atau kondisi pandemi sekarang di Korea Selatan?
Yang tadi saya sebutkan angkanya mencapai 20.000 kasus per hari ini, kemudian imbasnya terhadap berbagai kegiatan dan juga sektor.
Jadi kemarin itu kan.
Tanggal 1 Februari 2021.

Mencapai 20.000 orang.
Dan yang meninggal itu satu hari ada 15 orang.
Imbasnya itu salah satunya.
Kayak wiraswasta gitu ya.
Mereka punya kafe sendiri atau mereka punya restoran sendiri.
Itu mereka melakukan demo.
Memangkas rambut mereka semua dan mereka.
Melakukan aksi protes.
Terhadap pemerintah karena mereka.
Merasa pemerintah itu.
Untuk menanggapi COVID ini.
Sekolah juga kan kalau universitas.
Dan sekolah sampai sekarang masih online ya.
Dan semester depan juga.
Kasusnya meningkat seperti ini gitu.
Oke, termasuk juga.
Dengan tracing dan testing.
Di pemerintah Korea.
Selatan sendiri cukup gencar melakukan testing.
Jadi di sini itu ada bus gitu ya.
Di setiap area.
Misalkan saya tinggal di Sinchon.
Itu ada beberapa booth tes.
Jadi kita bisa tes di situ.
Terus kita langsung tes.
Mulai 4 hari lalu kalau nggak salah itu.
Resultnya atau hasilnya itu bisa keluar.
Dalam waktu 15 menit aja.
Biasanya kita harus nunggu sampai keesokan harinya.
Tapi karena sekarang udah mulai.
Naik kasusnya dan orang-orang juga.
Udah mulai banyak yang tes.
Hasilnya itu bisa keluar dalam waktu 15 menit.
Dan kalau negatif itu harus langsung PCR.
Apakah ini disediakan oleh pemerintah?
Fasilitas ini secara gratis atau berbayar?
Iya, ini semuanya gratis.
Jadi kita tinggal datang ke sana.
Daftar dan bisa langsung tes.
Terima kasih, Hanif.
Sudah bergabung dengan CNN.
Mudah-mudahan kita bisa melihat perayaan.
Seolal tahun depan.
Ya kan, lebih semarak.
Lebih meriah gitu ya.
Dengan pandemi yang sudah.
Lebih terkendali lah ya.
Sekali lagi selamat tahun baru.
Sudah bergabung dengan kami.